Presiden Jokowi dan Ibu Iriana tiba di Chengdu, Tiongkok pada Kamis waktu setempat.
Cuaca di Bandara Internasional Tianfu tengah hujan gerimis ketika Presiden dan Ibu Negara tiba.
Rombongan Presiden langsung disambut karangan bunga dari protokol penyambutan kenegaraan.
Saat menerima karangan bunga, Ibu Iriana mengelus dan mengusap wajah anak kecil yang kehujanan.
Saat menunggunya di bandara untuk memberikan karangan bunga.
Di tengah cuaca mendung, kedatangan rombongan presiden disambut dan diiringi penampilan musik dan tarian khas Tiongkok.
Usai dari bandara, Presiden sudah ditunggu WNI di Tiongkok yang menyambut ramai di hotel.
Mereka tak mau menyia-nyiakan kesempatan untuk meminta swafoto langsung.
Bersama Presiden Joko.
Jokowi.